Ini harga satu porsi ini cuma 18.000 aja, kurang dari 20.
Ada generasi yang berbeda.
Tapi kalau sudah jauh nginteli siapa?
Sosialisasi terkait mitigasi tentunya sangat penting dilakukan.
Selain menggunakan drone, pengawasan aksi buang sampah sembarangan ini.
Jangan langsung dituang, kalau dituang dia lembek.
Tapi dari kubunya Mas Ganjar ya.
Tangannya kan kondisinya seperti ini ya, Pak. Ya.
Bagaimana kemudian sentimen positif dan juga negatif.
Kalau misalnya naik subway-nya jadwalnya di 19.37 tadi sudah sampai di 19.34 ataupun bahkan di 19.30 gitu.
Perintah dan kadang bisa membantunya mengemis.
Oke. Oh, ini juga. Nah, ini nih yang jadi cirinya itu kan.
Oke, kalau Bu Atiko sendiri melihat UMKM di Indonesia nih seperti apa sih?
Korban tidak membawa uang hasil mengemis dengan jumlah yang diinginkannya.